Senin malam, Polres Metro Jakarta Selatan menetapkan GR.
Pengemudi mobil SUV yang merusak dan menabrak mobil taksi online.
Di Jalan Raya Kebayoran, Jakarta Selatan pada Minggu malam 12 Februari sebagai tersangka.
Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Ade Ary Syam menyatakan.
Polisi menjerat pria 24 tahun ini dengan pasal perusakan dan pengancaman terhadap orang lain.
GR terancam hukuman 2 tahun penjara.
Menerapkan atau mempersangkakan perbuatan yang dilakukan oleh tersangka adalah.
Dengan pasal pidana 406 KUHP.
Yaitu pengerusakan terhadap barang.
Ancaman kekerasan yang dilakukan oleh tersangka terhadap orang.
Ingin minta maaf sebesar-besarnya ke Bapak AW.
Selaku pemilik mobil Brio yang telah saya rugikan.
Dan saya meminta maaf atas segala perbuatan saya yang luar biasa kepadanya.
Kejadian ini bermula diduga karena tersangka emosi ditegur korban karena melawan lalu lintas.
Setelah memecahkan kaca depan mobil korban dengan replika senjata api dan pedang.
GR lantas menabrakkan mobilnya ke mobil korban.
Yang pertama tuh cuma karena dia salah jalur.
Terus nggak cekcok juga, sebenarnya bilang cekcok enggak, ditegur, saya nggak terima.
Akhirnya di depan daerah Senopati, depan Senopati halte dipepet.
Ya, saya nggak pernah ada di
Maksudnya nggak pernah ada di situasi huru hara, jadi kemarin tuh takut banget.
Selain GR, pola arogan sejumlah pengemudi mobil juga sempat terekam kamera dan jadi viral di media sosial.
Minggu malam 25 Desember 2022.
Seorang pengemudi mobil SUV menodongkan senjata tajam kepada pengendara mobil lain.
Di depan Mall of Indonesia, Jakarta Utara.
Korban menyebut pelaku yang hendak menyerobot antrean emosi karena tidak diberi jalan oleh korban.
Ketika mengetahui dirinya direkam, pelaku kembali ke mobilnya dan berupaya menabrak mobil korban.
Korban sudah melaporkan kejadian ini ke Mapolsek Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Senin 30 Januari 2023 di kawasan Lenteng Agung, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Video cekcok antara seorang pengemudi angkutan umum dan pengendara mobil SUV berplat nomor berakhiran RFP.
Dan memakai lampu strobo juga viral di media sosial.
Dalam rekaman video, pengemudi angkot mengaku ia dipukul oleh pengendara SUV.

Kasi Humas Polres Metro Jakarta Selatan AKP Nurma Dewi menyatakan korban belum melapor ke polisi.
Polisi pun mengklaim masih menyelidiki pemilik kendaraan SUV.
Yang terbaru adalah ulah GR yang merusak dan menabrak sedan kuning pada Minggu dini hari 12 Februari lalu. Kerusakan yang terjadi pada mobil ini menjadi saksi bisu dari sikap arogansi pemiliknya. Karena pada kejadian yang terjadi Minggu malam lalu,
Pemilik kendaraan yang mengemudikan kendaraannya melawan arah di ruas Jalan Senopati justru malah berujung merusak kendaraan milik pengendara lain di ruas jalan tersebut. Tidak.
Lantas, apa pendapat masyarakat soal arogansi di jalanan?
Kayak sok banget ya Mbak, mentang-mentang punya kendaraan yang lebih mewah atau apa.
Harusnya kan ya pengguna jalan itu harus gimana ya, memperlihatkan pengguna jalan yang lain juga.
Jadi biar ada nggak ada kecelakaan lah inilah itu gitu.
Ya, di jalan kan sama-sama pengguna jalan, bisa saling menghargai lah.
Kalau misalkan ada pengemudi yang arogan, ya sebaiknya dia lebih berpikir dewasa.
Karena kan yang menggunakan jalan bukan hanya dia.
Dikutip dari cnnindonesia.com pada 28 Desember 2022, praktisi keselamatan berkendara dari Safety Defensive Consultant Indonesia, Sony Susmara mengatakan,
Ada beberapa faktor yang menyebabkan emosi di jalanan alias road rage.
Di antaranya ada masalah yang belum selesai dan dibawa ketika berkendara.
Sementara itu, masih dikutip dari cnnindonesia.com pada 28 Desember 2022.
Psikolog klinis dan Head of Social Media Ohana Space, Marisa Meditania, menekankan.
Perlunya mengelola emosi saat berkendara.
Ia pun menyatakan selama berkendara pengemudi harus terhindar dari pikiran lain yang mengganggu sehingga tidak ada distraksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.